Diangkut ambulans, Sumarlan akhirnya tiba di Rumah Sakit Umum Daerah Grobogan, Jawa Tengah, Senin siang.
Tim BPBD membantu mengevakuasi pria obesitas dengan berat badan sekitar 200 kg itu.
Awalnya pihak keluarga menolak Sumarlan dirawat di rumah sakit.
Namun setelah diberi penjelasan oleh petugas dinas sosial dan tim medis, keluarga akhirnya mengizinkan Sumarlan dirawat.
Dinas Sosial dan Dinas Kesehatan Grobogan telah berkoordinasi dengan pihak rumah sakit agar menggunakan BPJS PBI untuk membayar biaya pengobatan Sumarlan.
Selain itu, Sumarlan menderita darah tinggi dan luka di bagian kaki yang diduga akibat diabetes.
Koordinasi dengan pihak DKK.
RSUD, mungkin apa kelengkapan administrasi yang.
Kurang apa akan kita bantu. Posisinya.
Kondisinya obesitas dan tipe berat ya.
Kemudian dilakukan pemeriksaan, semua labnya ada darah tinggi untuk tensinya, kemudian ada luka di kaki, kemungkinan mengarah ke arah selulitis.
Sebelumnya Sumarlan tinggal di Gambir, Jakarta Pusat.
Karena obesitas, ia tidak bisa berjalan dan hanya berbaring di sebuah kamar di lantai 2 ruko, lokasi usaha konveksi yang sempat menjadi tempatnya bekerja.
Selama 3 tahun terakhir,
Sumarlan terjebak di sebuah kamar sempit dengan kondisi yang memprihatinkan. Ia akhirnya dievakuasi.
Evakuasi petugas damkar meski harus memotong pintu dan tangga besi untuk memudahkan proses evakuasi. Sumarlan meminta pulang kampung.
Ke Grobogan setelah merasa kondisi kesehatannya menurun. Tim Liputan.